Pengadilan Negeri Jakarta Selatan akan memperpanjang masa tahanan Ferdy Sambo CS.
Pertanggal 10 Januari 2023 guna memudahkan pemeriksaan.
Mantan Kadipropam Mabes Polri Ferdy Sambo memiliki masa tahanan selama 90 hari.
Yang akan berakhir pada 9 Januari 2022.
Humas Pengadilan Negeri Jakarta Selatan Jumianto mengatakan
Waktu perpanjangan penahanan terdakwa bisa diberikan selama 90 hari.
Untuk kepentingan pemeriksaan.
Djuyamto juga menjelaskan agenda persidangan selanjutnya.
Akan ditempuh para terdakwa pembunuhan Yosua.
Dikatakan usai pemeriksaan saksi meringankan.
Agenda selanjutnya adalah sidang tuntutan jaksa penuntut umum.
Sidang repliks, sidang dupliks, dan sidang putusan atau vonis hakim.
Setelah masa berakhirnya penahanan nanti tanggal 9 Januari oleh pengadilan.
Oleh di pengadilan negeri nanti pasti majelis hakim.
Melalui Ketua Pengadilan Negeri Jakarta Selatan akan meminta.
Perpanjangan penahanan ke pengadilan tinggi.
Atas dasar pasal 29 ayat 1, 2, dan ayat 6 tadi.
Jadi tentu itu sudah diantisipasi oleh majelis.
Yang menangani perkara Ferdy Sambo dan kawan-kawan ini.
Dijamin tidak mungkin bebas gitu ya Pak?
Tidak, kita sudah menyusun kalender.
Sampai sebelum masa berakhir perpanjangan PT pasti akan sudah diputus. Ya.